Setelah LRT Jabodebek dan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Ada yang baru lagi dari PT Kereta Api Indonesia.
Ya, ini dia kereta kompartemen suite kelas yang tengah diperkenalkan ke publik.
Sebelum beroperasi secara resmi pada bulan Oktober ini.
Kereta ini adalah kereta eksekutif yang dimodifikasi dengan menggunakan kompartemen atau ruangan-ruangan seperti ini.
Dalam satu gerbong kereta, terdapat 16 kompartemen dengan masing-masing satu tempat duduk di dalamnya.
Penumpang dimanjakan dengan fasilitas hiburan dan kualitas tempat duduk.
Yang diklaim setara dengan kursi di pesawat kelas 1 maskapai internasional.
Posisi duduk diatur seluruhnya secara digital.
Tak hanya maju mundur.
Diputar, tetapi juga bisa direbahkan.
Kursinya bisa direbahkan hingga 180 derajat.
Itu artinya tempat duduk ini bisa beralih fungsi menjadi tempat tidur yang sangat nyaman.
Direktur Utama PT KAI, Didik Hartantyo menyebut,
Nantinya kereta kompartemen suite akan dirangkai dengan kereta Bima Reborn.
jadi kereta kompartemen suite ini merupakan
Jadi kereta compartment switch ini merupakan
Suatu kereta kompartemen yang setara dengan first class di pesawat-pesawat ya.
Kenapa ini merupakan inovasi?
Untuk memberikan new experience bagi para pelanggan kereta api.
Seat yang reclining, kemudian juga ada pijitnya.
Terus kemudian bisa direbahkan, bisa menjadi tempat tidur.
Kemudian nanti servis layanannya juga layanan yang pribadi ya.
Makanan kita sediakan dengan apa.
Berkualitas.
Kemudian amenities lainnya, ya misalnya hiburan.
Kereta kompartemen suite kelas ini nantinya akan dirangkai dengan kereta Bima.
Jurusan Stasiun Gambir Jakarta, Surabaya Gubeng.
Untuk menjajal kereta mewah ini, harga tiket diperkirakan akan dipatok di atas tarif kereta luxury.
Atau lebih dari 1,5 juta rupiah sekali jalan.
Mahardika Utama, Rike Maulana, Cirebon.